Jadi dia udah makan kue dari gue.
Bagus deh kalau gitu.
Dirapihin.
Kalau dia udah makan kue dari gue.
Dia gak ngucapin terima kasih.
Gak bangunin gue di kantor?
Kan gue nungguin dia dari tadi.
Ada segitu bencinya sama gue.
Enggak lah setau gue.
Dia gengsi.
Nggak ya?
Satpam di bawah.
Halo, selamat malam.
Malam, Pak Be tadi balik jam berapa ya?
Balik ke kantor kan dia?
Bu, saya tugas dari siang, Bu.
Tapi saya nggak ngeliat Pak B dari tadi, Bu.
Pak B bener bener gak balik lagi ke kantor?
Oke, terakhir kali yang balik dari kantor siapa?
Tadi tuh kalau nggak salah.
Heh, ini gue Adriana, istrinya Pak B. Iskandar.
Wah, tumben nelfon, Bu.
Gimana kabarnya, Bu? Sehat?
Eh, nggak usah basa-basi.
Katanya lo orang yang terakhir keluar dari kantor ya?
Iya sih, Bu.
Tapi kan saya nggak keluar sama pulang sendirian, Bu.
Ada yang lain, Bu.
Emang kenapa, Bu?
Lo kan tahu kalau gue di kantor.
Kenapa lo tinggalin gue sendirian di kantor?
Tahu sih, Bu.
Cuman kan tadi saya lihat Pak Bay itu udah nggak balik lagi ke kantor, Bu.
Jadi kita pulang ya sekitar jam 7-an gitu, Bu.
Lo tuh bener-bener gak punya sopan santun ya.
Terus kenapa lo makan kue yang ada di mejanya Pak B?
Hah? Lo gak punya duit?
Sampai lo harus makan kue yang bukan hak milik lo.
Kasih tahu kalau kurang.
Saya nggak makan kue itu, Bu.
Lawong kardus saja masih utuh.
Lalu siapa yang makan kalau bukan lo pada?
Heh, jawab, malah diem.
Itu suara apaan, Bu?
Emang suara apa ya?
Ibu mendingan cepetan turun deh.
Emangnya kenapa gue harus cepet-cepet turun?
Emangnya ada apaan? Suara apaan?
Kan di kantor itu kan belakangan ada cerita yang aneh, Bu.
Lo tuh gak usah nakut nakutin gue deh, cerita-cerita aneh apaan sih.
Eh, jangan coba-coba takutin gue ya.
Ibu emang nggak tahu ya, Bu ya?
Kan office boy kantor kita tuh ada yang meninggal, Bu.
Obe siapa? Siapa sih namanya?
Lo gak perlu kasih tahu siapa namanya.
Karena gue juga gak tahu OB-OB di sini siapa siapa namanya.
Saya tuh gak ada niat buat nakut-nakutin.
Kalau beneran setan, masa setan ngomong sama setan sih?
Rasa setan juga gue.
Suara apaan ya?
Kok gak kelihatan?
Lama banget sih.
Pakai turun lagi.
Aduh, percuma emangnya ini pintu pakai gue ketok kebuka.
Susunya diminum ya.
Nah, atuh Aden teh masih belajar wae sih.
Boy lagi persiapan aja buat masuk kuliah di sini, Bi.
Bukannya waktu itu Aden sudah mau masuk sekolah yang di Singaparna?
Nya eta di Singapura.
Nah, atuh masih keneh terus ujian.
Ya, Boy sih lagi persiapan aja buat masuk perguruan tinggi, Bi.
Jadi Aden teh jadi kuliah di dieu?
Ya belum tahu juga sih, Bi.
Tapi kalau misalnya Singapura nggak jadi, mungkin Boy kuliah di sini, Bi.
Ya sudah tuh kalau begitu mah.
Bibi moal ngeganggu Aden lagi belajar ya.
Bibi ka belakang deui.
Tuh diminum susunya.
Ira teh jadi bingung.
Den Boy kasih tahu jangan ya?
Kalau di dapur ada Neng Kinar lagi makan.
Biarin aja, gak usah dikasih tahu.
Gue harus telepon siapa? Boy.
tunggu tunggu tunggu
Boy.
Kok gak diangkat-angkat sih?
Gak tau apa gue ketakutan.
Tapi gue juga penasaran sih.
Kenapa dia tiba-tiba nelfon gue?
Pasti ada hubungannya sama Reva.
Halo Boy, kamu udah angkat telepon aku?
Aku ketakutan, Boy.
Ada apaan sih?
Boy, aku lagi di kantor.
Terus tiba-tiba pas aku bangun.
Kantor aku udah gelap, sepi.
Dan aku sendirian.
Gak ada satu orang pun lagi di kantor, Boy.
Ya ampun Adriana, ada-ada aja ya.
Itu mungkin bayangan lu sendiri kali.
Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri, Boy, tolong aku.
Boy, kamu tuh orang yang baik.
Tolong jemput aku di kantor.
Mendingan lu baca ayat Al-Quran.
Tapi tetap aja mungkin ini bukan setan.
Gundo apalah itu pokoknya.
Bukan itu, Boy.
Atau mungkin jangan-jangan.
Atau siapalah itu mau.
Mau culik aku.
Aku mau ditangkap.
Aku mau diculik, Boy.
Aku kali ini bener-bener.
aku mau ditangkap